Sorotan lain, diduga mengalami depresi seorang suami di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Nekat membunuh dan memutilasi istrinya.
Kasus ini terungkap atas laporan warga yang mendapat pengakuan pelaku.
Atas perbuatan keji yang ia lakukan terhadap istrinya.
Menurut Ketua RT, warga juga merasa takut lantaran pelaku sempat berkeliling membawa senjata tajam.
Saat ditangkap, pelaku sempat melawan meski akhirnya bisa dibawa ke Polres Ciamis.
Menurut rencana, pelaku juga akan menjalani pemeriksaan kejiwaan untuk mengetahui motif pembunuhan.
Jenazah korban akan diotopsi di Rumah Sakit Umum Daerah Ciamis.
Suami korban sendiri. Ada motif apa gitu, Bang? Ya, untuk motifnya kita tentunya harus melakukan pendalaman lebih dahulu. Diamankan, ya, pelaku sudah diamankan di Polsek.
Dan sementara proses evakuasi ke Polres.
Apakah akan dilakukan pemeriksaan kejiwaan terhadap pelaku?
Nah, setelah ditawari itu Pak RT gimana sikap?
Saya mau nolongin, cuman saya takut karena dia masih membawa senjata, gitu, bawa pisau. Ya.
Saya udah menghubungin, saya langsung ditinggal.
Saya lari laporan ke polisi.